Jika biasanya burger adalah roti yang ditumpuk dengan berbagai macam isian,
Untuk episode perdana ini, karena ini episode yang spesial banget.
Bisa tidak elit kita bekerja sama?
Kalau di lapangan ya coach gitu ya.